Mbak Ratri, kita tadi sudah berbicara soal sejak diumumkan oleh KPU, kemudian ada sengketa pemilu yang diselesaikan oleh MK.
Begitu lama masa penantian presiden terpilih untuk dilantik 20 Oktober.
Memang kenapa lama? Karena itu mengakomodasi dua putaran.
Ada wacana yang kemudian rasanya cukup dianggap gila.
Ya udah, lain kali kalau begini pilpres itu cukup satu putaran saja.
Samakan dengan pilkada di luar DKI Jakarta.
Seberapa menurut masuk akal sebenarnya wacana ini, Mbak Ratri?
Kalau dilihat dari yang di lapangan terjadi, itu kan menjadi masuk akal, Mbak.
Karena apa? Karena apa pun ternyata sistem yang kita gunakan, terlepas dari berapa putaran begitu kan.
Nah, sekarang wacana satu putaran itu kan melihat kecenderungan yang ada.
Kita belajar melihat dari apa yang sudah terjadi.
Yaitu? Ujung-ujungnya begitu kan, baik itu kita apa namanya sistem pemilunya seperti apa.
Kan nanti yang berkuasa nanti itu koalisi juga.
Kita semua. Dulu apa filosofinya?
Jadi pilpres secara nasional dan juga pilkada Jakarta.
Waktu itu kan sebenarnya filosofisnya supaya dapat mayoritas kan.
Sehingga mengakomodasi dua putaran begitu.
Nah, apa itu masih sekarang relevan?
Mendapatkan pemenang yang mayoritas.
Kalau akhirnya si pemenang mayoritas itu.
Menggandeng partai-partai di luar pendukungnya.
Ia tetap menjadi majority parliament, majority government.
Ya, kalau kita mau memberikan pembelajaran kepada masyarakat.
Bahwa demokrasi itu masih ada.
Plus 1 itu masih ada misalnya begitu.
Kan mestinya begitu ya idealnya kan. Akan.
Tetapi ini kan sekarang kita berbicara mengenai elit.
Dan kepentingan elit-elit partai itu.
Itu ada transaksi-transaksi.
Dan itu yang sekarang tampaknya.
Majoritarian itu tidak menjadi hal sesuatu yang penting.
Majoritarian untuk yang presiden ya maksudnya? Untuk yang presiden itu.
Dia tetap harus merangkul partai-partai di parlemen. Tetap harus merangkul semuanya.
Ciri dari sistem presidensial itu seperti itu, Mbak.
Presiden terpilih harus mendapatkan mayoritas.
Mengapa kemudian itu terasa menjadi tidak?
Atau menjaga supaya suara dia di parlemen.
Supaya program-programnya berjalan.
Mencontoh apa yang dilakukan oleh Presiden Jokowi di 2019.
Untuk sistem pemilu seperti itu kan memilih siapa yang akan menjadi presiden.
Itu ketahuan secara mutlak dia memperoleh suara.
Dan legitimate bahwa dia itu akan jadi presiden yang the next.
Kemudian yang mungkin dipikirkan sekarang ini adalah.
Policy formulation yang ada di parlemen.
Supaya berjalan tanpa halangan berarti.
Bentukan dari sistem politik di Indonesia itu seperti itu.
Dengan wacana ketika harus ada evaluasi sistem pemilu.
Lalu kemudian ada pemikiran.
Ya sudah, pilpres disamakan saja dengan pilkada.
Dengan suara terbanyak dari beberapa kandidat itu.
Toh dia harus merangkul juga partai politik di parlemen.
Anda setuju satu putaran cukup untuk Pilpres?
Kekuatan pengecek itu kan jadi nggak ada, Mbak.
Kekuatan pengecek itu kan kita butuhkan.
Untuk bisa apa-apa yang sekarang sedang dijalankan.
Dan apa yang nanti akan dijalankan dalam bentuk policy.
Bila tidak berkontribusi terhadap
Kalau misalnya kita begitu menyerahkan.
Tetap saja kita harus merangkul semua misalnya begitu.
Jadi Anda ingin mengatakan bukan soal satu putaran, dua putarannya.
Tetapi bagaimana partai-partai yang kalah.
Atau memang tidak mendukung presiden terpilih.
Mbok punya harga diri.
Dan satu hal lagi mungkin yang harus diperhatikan.
Partai yang sudah ada dalam koalisi dan menang begitu.
Ya sudah, nggak usah ngajak-ngajak yang lain begitu.
Bila kita memang masih mendukung sistem yang namanya demokrasi.
Oh, kita punya orang-orang di luar sana.
Yang bukan koalisi pendukung presiden.
Itu memberikan kepercayaan diri sekarang.
Menitipkan suaranya pada orang-orang yang berada di luar koalisi.
Merumuskan satu kebijakan yang tidak berpihak pada rakyat.
Oke, jadi kalau misalnya ada ketum partai politik.
Ya, karena kita masuk kabinet.
Kita tetap kritis terhadap kebijakan pemerintah.
Mau terima jabatan menterinya tapi Saya kira.
Itu justru mencerminkan ke.
Tapi di parlemen tetap digebukin.
Itu nggak etis lah.
Saat ini yang Anda ingin katakan adalah
Inilah gunanya kita pemilu 5 tahun sekali.
Dia memang harus diberikan kepercayaan.
Ruang untuk menentukan siapa yang ada dalam kabinetnya.
Yang memang tidak sejalan atau berkampanye berbeda.
Tahu dirilah dan serahkan pada mereka yang telah berkeringat.
Baik, Dr. Ratri, terima kasih sudah di Rosi.